Hari gini ada semangkuk soto ayam dengan harga Rp2.000. Bukan sulap, bukan sihir.
Kuliner super murah ini memang ada di Jalan Mastrip, Kota Blitar, Jawa Timur.
Penjualnya sepasang suami istri Yusrudianto dan Ratna, warga Jalan Bungur, Kota Blitar.
Sebelumnya mereka berjualan nasi pecel malam hari. Pandemi membuat lapak mereka nyaris tutup.
Mereka lalu memutar otak berjualan juga pada siang hari dengan menu soto ayam. Tapi
Harganya super murah, Rp2.000 saja. Nah, meski hanya 2.000, isinya tetap sama, nasi.
Mie bihun, suwiran ayam, kecambah, dan taburan bawang goreng. Buka setiap jam 6 pagi dan
Tutup jam 4 sore, tak kurang dari 200 porsi terjual perharinya.
Berbekal becak motor yang dimodifikasi, soto ayam super murah ini ternyata menjadi buruan pelanggan.
Setiap hari. Terus untuk rasa, ya cukup lumayan. Murah tapi bukan murahan gitu, Mas. Ya, alhamdulillah sih.
Sangat-sangat sangat-sangat murah. Dan satu mangkok ini pun sudah kenyang di perut. Terus? Oh gitu. Untuk sarapan.
Kita menuju ke Semarang untuk sarapan bubur ayam. Tapi antri dulu ya.
Mang Dede dan istri masih sibuk melayani pelanggannya sejak pagi. Berlokasi di kawasan
Sompok, Semarang, bubur ayam Mang Dede disajikan dengan porsi yang besar dan 6 pilihan topping.
Seperti ati ampela, kedelai goreng, ayam serundeng, bawang goreng, daun seledri, dan ayam suwir.
Harganya dipatok Rp20.000 per porsi.
Tapi jika satu porsi dirasa terlalu banyak untuk disantap sendiri,
Pembeli bisa memesan separuh porsi kok 18.000 dan seperempat porsi 16.000.
Beda sedikit harga itu disebabkan Mang Dede hanya mengurangi porsi buburnya.
Tapi toppingnya tetap.
Selain itu, cita rasa khas menjadi daya tarik untuk pelanggannya.
Rasanya beda ya, kalau di Semarang biasanya manis ya.
Nah, ini bubur asin gitu istilahnya. Cuman porsinya banyak banget.
Yang porsi satu itu banyak banget.
Bedanya satu sama setengah tuh kalau cuma di buburnya aja sih, tapi toppingnya tetap sama.
Nah, mau pilih apa nih untuk sarapan? Soto ayam atau bubur ayam?